Ya, setelah Donald Trump resmi menjadi presiden, gejolak demi gejolak terjadi.
Mulai dari masalah kebohongan, disebutkan kebohongan sekretaris media hingga demonstrasi yang tidak henti dilakukan berbagai kalangan.
Bagaimana wajah Amerika ke depan di bawah kepemimpinan Trump dan yang terpenting, seberapa besar pengaruhnya ke Indonesia?
Kami berbincang dengan pakar politik Amerika Serikat Wimar Witular.
Pak Wimar, terima kasih sudah hadir di
Terima kasih untuk kesempatan ini.
Iya, 2 hari memimpin Amerika Serikat sudah banyak gejolak.
Mulai dari ada demonstrasi, kemudian ada pro kontra masalah berapa banyak yang terlibat dalam inaugurasi Trump.
Apakah kita akan melihat bahwa kita bicara Amerika dulu? Apakah nanti memang kepemimpinan Trump ini akan penuh dengan gejolak, kejutan, itu sudah tanda-tandanya seperti itu?
Sudah jelas bahwa kemenangan Trump atau pelantikan Trump itu pertama dalam sejarah Amerika.
Belum pernah ada orang dilantik jadi presiden dengan tingkat popularitas begitu rendah, di bawah 50%.
Obama dulu 80%.
Belum pernah ada presiden yang mengeluarkan ucapan yang sering tidak sesuai dengan janji-janji kampanyenya.
Jadi semua itu membuat orang bingung. Tapi satu hal yang banyak sepakat adalah bahwa mereka agak khawatir dengan presiden yang baru ini.
Itu yang march atau yang aksi massa perempuan.
Smart di semua kota besar dan juga di kota besar dunia, di Paris, London, dan Rome, dan di mana-mana.
Itu sebetulnya bukan memprotes terpilihnya Trump, tapi memprotes nilai-nilai Amerika yang ditinggalkan.
Siapa yang tidak ingat bahwa Amerika itu adalah pahlawan hak asasi, adalah termasuk hak perempuan, termasuk hak disabled dan.
Itu semua diingkari.
Siapalah yang tidak tahu bahwa Amerika punya sistem sosial kesehatan yang sangat baik.
Itu yang mau dibubarkan.
Jadi apa yang bagus mengenai Amerika itu justru sekarang akan dibubarkan atau dicabut.
Itu membuat orang sangat khawatir.
Karena itu orang turun ke jalan, jangan biarkan ini berlangsung.
Mantan Presiden Obama bilang, tiap hari berbuatlah sesuatu kegiatan warga.
Jangan dibiarkan pemerintah itu berjalan sendiri.
Karena Amerika negara demokratis, masih negara demokratis, tidak usah tergantung pada presiden.
Kalau presidennya mengingkari konstitusi.
Jadi artinya sistem pengawalan yang dibentuk adalah bentuknya dari aksi-aksi turun ke jalan.
Itu yang akan kita lihat ke depannya begitu Pak Wimar.
Karena partai itu tidak berhasil mengendalikannya.
Ini bukan hanya Partai Demokrat yang lawannya Trump ya.
Tapi Partai Republik sendiri bingung juga Trump melakukan apa.
Sebab polisi Trump itu banyak yang bertentangan dengan ideologi Republikan.
Misalnya dia sangat anti semua perjanjian dagang.
Padahal salah satu sendi ekonomi Partai Republik adalah free trade gitu ya.
Amerika sangat curiga terhadap Putin.
Dia malah senang gitu ya.
Jadi dia tuh musuhan dengan semua negara.
Kecuali dengan negara yang dicurigai oleh orang Amerika.
Jadi sangat bertentangan dengan pendapat umum sampai orang heran.
Kok bisa kepilih?
Ya.
Nah, jawabannya jelas.
Pada waktu kampanye orang senang aja ada lihat suara baru, seger.
Yang bukan politisi yang membosankan.
Lalu kalau dia bicara, akhirnya kalau ditanya kok bicaranya ngaco.
Jurubicaranya Kellyanne Conway selalu bilang.
Lihat hatinya, jangan dengar kata-katanya. Gitu.
Susah juga gitu ya.
Berat juga ya, harus lihat hatinya ya.
Nggak mungkin orang segitu ngawur kan.
Jadi lucu sekali.
Akhirnya oke deh daripada.
Mereka jadi meletakkan nasibnya di tangan Trump.
Karena orang pikir nggak mungkin lah kalau dia itu sudah dilantik.
Dia tidak akan jadi presidential.
Ternyata tetap aja begitu.
Akhirnya terjadi juga begitu ya. Kan.
Jadi ini adalah gerakan hati sebetulnya.
Kalau kemudian tadi kita bicara masalah kebijakan-kebijakan Trump.
Masalah free trade tadi.
Memang sudah direncanakan Trump akan bertemu dengan pemimpin Meksiko.
Apakah kemudian nantinya kebijakan-kebijakannya akan sesuai dengan janji kampanyenya, Pak Wimar?
Bahwa dia akan membatasi masalah imigran.
Kemudian pembatasan masalah warga muslim.
Tentunya ini nanti kita akan bahas lebih lanjut lagi.
Karena ini akan tentunya sangat berdampak ke Indonesia.
Tapi ya mudah-mudahan janjinya tidak terlaksana.
Karena janjinya semuanya mengerikan.
Bahwa semua orang muslim akan didaftarkan.
Itu tidak pernah terjadi.
Bahwa dia.
Akan bikin tembok di perbatasan Meksiko.
Bahwa dia akan membubarkan semua.
Apa namanya, perjanjian perdagangan.
Bahwa dia akan mencabut dukungan militer untuk Korea.
Selatan dan Jepang.
Dan bahkan akan membubarkan NATO.
Itu semuanya mengkhawatirkan.
Ahli-ahli militer itu khawatir.
Bahkan orang-orang yang ditunjuk jadi menteri pertahanan.
Lihat aja nantilah.
Karena nggak mungkinlah kita meninggalkan NATO.
Jadi orang tuh.
Jadi menganggap idenya itu gila.
Dan tidak mungkin akan terjadi.
Itu sejak awal.
Jadi orang tuh.
Nanti terjadi juga.
Kalau tidak dikawal.
Begitu ya Pak Wiwi?
Dia tuh tidak dianggap serius.
Jangan dengar kata-katanya.
Kalau kamu lihat dalam sekali itu.
Orangnya baik di dalam sekali ya.
Jadi kalau bicara mengenai Trump.
Susah untuk tidak ketawa-ketawa.
Untuk dianggap benar.
Tapi sekarang kenyataannya sangat pahit.
Sangat Amerika ini.
Udah bukan Amerika yang kita kenal.
Bahkan sekarang banyak warga Amerika.
Yang minta tolong pada tokoh demokrasi di sini.
Dulu kan Amerika bantu demokrasi Indonesia.
Sekarang Indonesia harus bantu demokrasi Amerika gitu.
Bicara masalah Indonesia tadi.
Sebetulnya Presiden Joko Widodo.
Sudah menyampaikan selamat kepada Donald Trump.
Dan memang ada kedekatan.
Kalau kemudian mengutip dari apa yang dinyatakan oleh Presiden Joko Widodo.
Bahwa Trump mengatakan.
Trump cukup dekat dengan Indonesia.
Dia punya bisnis.
Yang jelas-jelas sudah ada yang tangannya.
Sudah ada foto bersama begitu ya.
Hanya ya kita bukan.
Apakah itu nanti akan menguntungkan Indonesia juga?
Ya, menguntungkan businessman yang teman dia lah.
Kan dia tidak bersahabat dengan rakyat.
Indonesia bersahabat dengan kapitalis pedagang.
Yang barangkali korup.
Barangkali ini dan itu.
Jadi itu tidak berlaku.
Bagus aja lah kalau dia punya perhatian.
Kita kan sekarang sedang reformasi.
Indonesia menghilangkan konsentrasi kapital.
Menghilangkan bisnis yang tidak memperhatikan lingkungan.
Nah, itu lain dengan arahnya Donald Trump.
Donald Trump tidak percaya pada climate change.
Dia bilang climate change itu hoax yang dibikin oleh China gitu ya.
Dia bilang dunia ini makin panas karena alam aja, bukan karena manusia.
Jadi bagaimana kita bisa percayakan pengembangan bisnis Indonesia.
Dengan orang yang tidak percaya climate change.
Itu hotel-hotel di Bali, development yang besar.
Harus punya kebijaksanaan lingkungan ya.
Kalau tidak, pemanasan global makin.
Jadi tidak adakah sama sekali peluang Indonesia untuk memanfaatkan
Kepemimpinan Trump dalam memimpin Amerika Serikat ini.
Untuk keuntungan Indonesia ke depannya, Pak Wimar?
Kalau menurut saya kita jangan terlalu melihat Trump itu Amerika.
Tapi Amerika sebagai negara demokrasi, negara besar.
Silicon Valley misalnya, high tech di sana itu sama sekali bukan di pihak Trump.
Universitas sama sekali tidak di pihak Trump.
Jadi kita bisa diperkuat dengan kerjasama dengan berbagai.
Apa namanya, kelompok di Amerika.
Ya, terima kasih aja kalau Trump mau mendukung.
Tapi atas kehendak kita.
Atas prakarsa kita.
Kalau kemudian itu tidak cocok, ya nggak usah diturut.
Karena Amerika itu sekali lagi orang Amerika aja nggak nurut sama dia.
Masa kita harus nurut.
Baik, kalau kemudian kita bicara masalah kebijakan.
Kembali lagi ke kebijakan Donald Trump ke depannya.
Bahwa dia akan membuat Amerika, he will make the America great again.
Kebijakan inward looking.
Semua berpusat di Amerika.
Apakah itu nantinya justru juga akan merugikan bagi Indonesia?
Dikhawatirkan kalau dia bilang "Make America Great Again".
Yang dia bilang America Great Again itu sekarang kita tangkepin orang Muslim.
Sekarang kita batasi imigran.
Sekarang kita bubarkan perjanjian perdagangan.
Ya, itu bukan Make America Great Again.
Tapi make America seperti 50 tahun yang lalu.
Tentunya dia perhatikan pemilihnya.
Pemilihnya memang senang sama dia.
Karena dia ingin akan membuat Amerika itu aman lagi untuk orang kulit putih.
Kelas menengah bawah.
Yang tidak suka orang-orang yang etnis lain.
Dan mereka yang menguasai teknologi dan perdagangan.
Ada anggapan bahwa orang kulit putih Amerika itu dirugikan oleh orang kulit berwarna.
Orang kulit putih Amerika kelas menengah bawah itu ketinggalan saja dengan teknologi.
Dan dengan perdagangan.
Kalau dia mau meningkat, dia harus mengejar ketinggalannya itu.
Baik, Pak Wimar terakhir.
Anda adalah orang yang sangat dekat dengan Presiden Gus Dur.
Jadi mungkin kurang lebih mengenal.
Mungkin kita tidak bisa menyamakan.
Cuman kalau dari pandangan Anda yang pernah dekat dengan orang nomor satu di Republik Indonesia.
Prediksi Anda kira-kira mungkin 6 bulan ke depan akan seperti apa?
Amerika dan juga dunia di bawah kepemimpinan Trump?
Ada dua kemungkinan.
Mungkin setelah seminggu, sebulan Trump itu melanjutkan cara-cara yang aneh.
Dia sadar bahwa ternyata memerintah itu tidak seperti berkampanye.
Pidato inaugurasi itu seperti kampanye.
Bahwa pemerintah itu perlu kerjasama, perlu berpikir rasional.
Dan mungkin pelan pelan akan bergeser ke arah yang rasional.
Karena dia juga harus didukung Kongres, harus dukung Senat, harus dukung menteri-menterinya sendiri.
Ada juga yang rasional.
Jadi Trump akan membaik.
Kalau dia tidak membaik, maka Amerika akan lebih terbagi lagi.
Dan kita tidak harapkan akan terjadi impeachment atau serupa.
Dia akan tidak kuat begitu.
Jadi kepemimpinan dunia itu akan bergeser karena Amerika dengan inward looking, dengan melihat ke dalam.
Justru meninggalkan kekuatannya.
Justru Amerika kuat sebagai pemimpin di dunia.
Kalau hanya tergantung pasaran dalam negeri saja tidak kuat.
China sudah kelihatan kalau misalnya Trump tetap tidak setuju climate change, dia siap memimpin.
Dan climate change itu sudah jadi gerakan dunia di PBB 150 95 negara, sudah ada perjanjian Paris, sudah ada COP berapa kali.
Itu tidak berhenti.
Lagi pula industri sudah menerima itu.
Jadi Trump akan semakin terisolir, terasing dari masalah-masalah realnya.
Apa yang terjadi krisis politis nggak tahu.
Karena di Partai Republik juga orangnya banyak yang sehat.
Artinya kesimpulannya Trump tidak semengerikan itu sebetulnya.
Saya lebih percaya pada kebaikan orang Amerika daripada kegilaan Trump.
Wimar Witular, pakar politik Amerika Serikat.
Terima kasih sudah berbagi pandangan di CNN Indonesia Newsroom.